Haji Buluk, ya lu ah. Di dalam rupanya ya. Enak banget.
Ntar gua kejepit aja. Bukan apa-apa kalau.
Bang Ipan, sungguh teganya dirimu, teganya, teganya, teganya. Kalau hanya untuk mengejar perempuan yang lain.
Untuk apa sih Bang Ipan mengejar perempuan si kembar?
Babe Kino, Anyaci.
Sungguh terlalu lu, Be.
Babe Gino hanya cinta.
Lu udah jelek, hancur. Tapi bukan muka lu aja yang hancur, tapi sifat dan kelakuanmu lebih hancur dari
Eh, lu ngapain di sini? Gak tahu nggak, Bang Ipul lagi diambil sama orang. Kembar. Saya tepuk separuh tangan.
Asal lu tahu aja nih ya, gua puas, gua senang, gua bahagia kalau lu susah. Rasain tuh.
Hatiku gembira. Kalau melihat penderitaan pembantu. Kau terlalu menyiksa pembantu.
mama lo laki jelek banget mama
Mobil abang ketok tuh.
Tok aja sekalian palanya, Neng.
Cabutin aja jenggot lu.
Barengan aja lu.
Tenang aja, Neng.
Maklum kalau orang kaya.
Kalau orang kaya, celananya dalam.
Tapi ada kan?
Udah pasti ada dong.
Kalau dimarah-marahin mulu.
Ya udah deh, udah Bang.
Lu tahu apa sih?
Pok, kalau Bang Ipran berapa duit?
Ya, kalau ini mah kecil.
Duren lo. Be.
Abang baik.
Punya cara jitu nih buat nakutin dia di.
Membokat sok tahu-tahuan punya.
Siapakah gerangan Pera Bohai yang selalu datang menggoda?
Gua demen nih.
Ini baru kerjaan si Pera Boy ini.
Yang penting gue udah ketemu sama si
yang penting gua yang ngetempa si pera bohai
Magicnya Srikandi. Masuknya jelek, pas keluar jadi cakep. Tuh dia, Pan, yang lagi gue pikirin. Mobil gua yang tadi.
Itu dia yang gue pikirin juga. Kira-kira ada apaan sih ya? Tapi menurut desas-desus, itu yang kerja bukannya manusia, tapi jin.
Itu biasanya mobil atau kendaraan yang masuk ke situ. Pas keluar itu biasanya ada penunggunya. Itu dia. Pan, ngomongnya sembarangan aja lu. Ya, Pak Gino dulu.
Pan, pan, dulu. Tuh, ya kan ada suara. Pasti dia ada di kamar khusus nih. Udah gua ke dalam aja. Gua ke dalam.
Kagak bisa. Oh, dasar lu. Kenapa kagak baca apa? Ini ketok magic, hah? Jadi kagak boleh sembarangan orang masuk. Enak aja lo. Tapi gue curiga nih. Kayaknya di dalam jangan-jangan.
Ya, kita main kucing-kucingan juga.
Sama gua.
Ih, ya keterlaluan.
Istri Jokowi.
Jadi tahu.
Bokap gua kan?
Elah, ini malah mukena gua lagi dipakai.
Terima kasih jadi majikan.
Kalau saya datang kemari besok-besok orang pada kapok nih datang kemari, tahu nggak?
Gua yang nyuruh lu apa?
gak ada pak grino
Kalau gitu kita keluar aja dulu.
Di dalam rupanya ya. Enak banget sih ya.
Ntar gua kejepit aja.
Ibu.
Jangan bangunin di bengkel.
Gua nggak suka lu main di sini.
Ampun, ampun, ampun, ampun. Besok-besok ya.
Ipin.
hazi brains supaya menentang
biasa sih loh kalauovan aku ya
Sampai jumpa.